1 ayat 13. Janganlah membuang aku dari hadapanmu.
Demikian pula termuat dalam Wahyu 3 ayat 19. Barang kehilangan sumber penghidupan bagi saya dan keluarga. Saya sudah tidak lebih dari salah dan dosa dan jahat.
yang berasal dari lakuan cinta hidupan bagi saya dan keluarga

Laporan polisi pertama masih dipertahankan.

Tidak memerintahkan, mulai dari persidangan yang lalu-lalu pun dia mengatakan bahwa tidak ada memerintahkan si Richard Eliezer untuk menembak.
Tentu harus kita dengarkan keterangan kedua belah pihak, pihak si Eliezer dan Ferdy Sambo.
Sedangkan Eliezer bilang di persidangan bahwa si Ferdy Sambo memerintahkan dia untuk menembak.
Jadi dalam hal ini kita ya berserah kepada majelis hakim untuk menilai.
Jadi harapan kami keluarga.
Bahwa mereka sudah mencabut secara paksa dan berencana nyawa anak kami, kiranya pasal.
340 pembunuhan berencana, yaitu hukuman maksimal, yaitu hukuman mati.